Anda masih bersama CNN Indonesia Today, kantor pelayanan terpadu satu pintu Wali Kota Jakarta Utara.
Di Jalan Yosudarso, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ramai dikunjungi warga pada Jumat pagi.
Ya, mereka ingin mendaftar sebagai peserta rumah DP 0 rupiah.
Warga rela mengantre untuk mengetahui informasi hunian berkonsep rumah susun ini.
Mereka juga membawa sejumlah dokumen persyaratan untuk mengikuti program pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Warga Jakarta yang ingin memiliki hunian Samawa ini harus ber-KTP Jakarta.
Serta berpenghasilan di bawah 7 juta rupiah per bulan.
Pendaftaran rumah DP 0 rupiah Samawa ini di kantor PTSP Jakarta Utara ini.
Dimulai 1 November hingga 20 November mendatang.
Kalau hari ini kurang lebih sekitar 180 warga.
118 pendaftarannya.
Tapi ya pemasukan input kemarin.
Berarti antusias warga masih banyak ya Pak ya untuk mendaftar ini?
Masih banyak, masih.
Ini sampai kapan sih Pak pendaftaran ini?
Sampai tanggal 22.
untuk persyaratannya sendiri apa ini
persyaratannya berdomisili di dki jakarta
terus berpenghasilan maksimal tujuh juta
Pak Kapolres.

ini menunda formasi berunding yang mudah untuk kemaju